Ngaranna si Kemot teh datang ke rumah sakit teh.
Udah jelas-jelas dia teh bikin sakit si Neng.
Wani-wanian sih.
Bah, mungkin si Kemot itu teh masih nyaah.
Ya, love date sama si.

Teh kudu ngajaga perasaan atuh jangan.
kudu mau jaga perasaan atau jangan
kudu mau jaga perasaan atau jangan
Nah, pas dia lagi ngebut ngebutan sama anak Black Cobra itu.
Gue lagi berusaha buat ngelariin diri dari anak Black Cobra.
Tiba-tiba ada orang nyebrang seenaknya.
Nah, Boy itu udah berhasil ngeles, Pi.
Dia tuh gak kena sama sekali.
Gak kesenggol sama sekali.
Terus tiba-tiba dia jatuh.
Dan kenapa Boy nggak turun?
Nggak berhenti karena tadinya kan Boy pikir.
Orangnya nggak kena sama sekali.
Ya makanya itu, Pi, aneh kan?
Papi jadi khawatir sama kamu, sayang.
Apa lebih baik kamu agak jauh-jauh dikit dulu dari Boy gitu?
Insya Allah Reva gak bakal kenapa-napa, Pi.
Iya, papi jadi ingat omongannya Adriana.
Alex punya rencana jahat kan.
Ya, takutnya ini adalah bagian daripada rencana mereka.
Wah, bisa jadi sih, Pi.
Semoga aja nggak kenapa-napa deh nanti.
Sayang, kamu sampaikan ke Boy.
Boy harus lebih hati hati lagi.
Karena bisa jadi mereka punya rencana jahat yang lainnya.
Iya, Pi. Nanti aku pasti sampein ke Boy.
Boy, coba deh kamu buka di beritaoke.com.
Masa di situ artikelnya bilang katanya kamu tuh nabrak lari orang.
Kok beritanya jadi kayak gini?
Boy, berarti lo udah difitnah dong.
Ini tuh gak bisa kayak gini, kurang ajar banget sih.
Boy, ini gue yakin banget dikejar Alex pasti.
Lu mulai sekarang harus hati-hati lagi, Boy.
Lebih hati-hati lagi.
Tapi yang gue cemasin.
Itu kalau misalnya berita ini sampai menyebar.
Berita online kan gampang menyebar kan?
Reputasinya jadi jelek juga.
Lu pasti diincar terus sama Alex.
Biar gue kumpulin teman-teman anak jalanan.
Biar pada ngumpul di depan sekolah.
Terus ngawal lu kalau kasih lomba.
Thanks banget ya.
Makasih banyak ya kalian udah mau ngebantuin kita.
Gak usah ngerasa gak enak.
Udah seharusnya kita kayak gini, saling bantu-bantu.
Selain kita bersahabat kan kita juga satu klub.
Alhamdulillah dikasih pulang cepat sama Pak Dokter. Padahal.
Sayang, aduh. Alhamdulillah ya. Iya, Abah. Alhamdulillah. Tapi Neng masih
Banget, Bah. Neng mau langsung.
Ngaranna si Kemot teh datang ke rumah sakit teh naon maksudnya teh? Ha? Udah jelas-jelas dia.
Mungkin si Kemot itu teh masih nyaah.
Naon, love naon, kalau love teh kudu ngejaga perasaan atau jangan main tinggal gitu aja.
Harus ada pertimbangan, harus ada iba.
Kemot geus bikin sakit si Neng, geus bikin gering si Neng.
Terus wani-wanian datang lagi ke rumah sakit.
Bah, nah jadi marah-marah sama saya.
Eh, Diding, Sarding.
Bah, si Kemot. Ah. Ieu.
Eh, sarding, sarding, sarding, sarding.
Kamu tuh kalau ngomong dipikirkan dulu.
Jangan sampai si Abah jadi kalap.
Eh, eta lambai.
Dijagi ya. Dijagi.
Bahasamu itu bisa menyantet ini nih perasaan.
Tong ambek-ambekan teuing nya.
Bisi darah abah teh tinggi.
Lamun darah Abah tinggi.

Ding, struknya kumaha?
Oh, jadi kalian nyumpahin saya menyon?
Saha nu nyumpahkeun sia teh?
Lain gitu, Abah.
Lamun Abah loba ambek-ambekan.
Aya stroke kumaha?
Kemot ini sehat. Paling mau.
Rai.
Aku. Maafin aku karena
Kalau kamu segitu sedihnya mutusin aku.
Kalau kamu segitu cintanya sama aku.
Nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
Gak boleh, gue gak boleh sedih.
Gue gak boleh ingat lagi Mondi.
Gue pasti bisa dan gue harus bisa buat move on.
Dan gue harus bisa buat ngelupain Mondi.
Tadi gue sempet jenguk Raya ke rumah sakit.
Terus gimana, Man?
Alhamdulillah dia udah boleh pulang sih.
Mungkin sekarang lo lega kan?
Udah minum dong.
Masa lo yang traktir gue?
Lu gak ikutan minum.
Ya, gue tahu sih. Lu.
Masih mikirin Raya kan?
Gue pengen bisa ngelupain Raya.
Meskipun tuh berat banget buat gue.
Dan gue juga pengen.
Gue pengen Raya bisa ngelupain gue, Ki.
Raya sama lu kan bakalan jadi saudara.
Jadi gimana caranya juga lo harus bisa deketin dia, Mon.
Ya walau bukan jadi cewek.
Sekarang.
Buat sekarang susah banget buat gue.
Gue masih sayang sama
Bukan sebagai saudara.
Gue masih sayang sama dia sebagai.
Sebagai cowok dan cewek.
Iya sih, Mon.
Kalau gue di posisi lu juga.
Lo pasti ngerasa berat banget.
Cuma dibalik itu semua.
Lo juga harus bisa mentingin perasaan Raya juga dong, Mon.
Gak tau apa-apa.
Lo.
Lo juga harus bantu dia.
Dan bisa nerima lo sebagai saudara.
Gue gak tahu.
Gue gak tau mulai dari mana dan gimana caranya.
Tapi gue bakal terus nyoba, Ki.
Gue bakal terus nyoba.
Ya gimana caranya gue bisa nganggep Raya itu sebagai saudara gue nantinya.
Gila, itu pasti bakal susah banget buat gue.
Yakin lo pasti bisa, Mon. Gue bakal support lo terus kok. Thank you, Ki. Minum lagi dong. Udah siang.
susah banget buat gua
gua yakin lu pasti bisa bu